Pokoknya aku nggak bisa berkata-kata lagi, aku seneng banget dan semoga aku bisa mengunjungi keluarga aku yang ada di Tasikmalaya. Amin.
Trena Mustika dan Treni Mustika adalah saudara kembar identik yang terpisah akibat kerusuhan Ambon tahun 19.
Setelah kehilangan jejak dan kontak selama lebih dari 20 tahun,
Keduanya dipertemukan dalam kondisi yang tidak disangka-sangka, yaitu dalam aplikasi TikTok.
Orang tua mereka adalah transmigran di pelosok Ambon.
Ayahnya harus meninggalkan mereka untuk mengurus ibunya di rumah sakit yang jauh dari tempat tinggal.
Trena dititipkan di saudaranya.
Sementara Treni dititipkan di tetangga sesama transmigran saat mereka masih berumur 2 tahun.
Saat orang tuanya sibuk di rumah sakit, kerusuhan Ambon pun pecah.
Sehingga mereka dipisahkan oleh kondisi yang mencekam.
Trena dapat ditemukan dan berhasil dibawa pulang ke.

Sementara Treni menghilang bersama tetangga yang dititipkan.
Bertahun-tahun keluarga terus mencari keberadaan Treni, namun tak kunjung ditemukan. Treni.
13 Oktober kemarin, keduanya dipertemukan dalam aplikasi TikTok.
Trena mengaku kaget setelah melihat seorang perempuan yang mirip dengan dirinya di aplikasi TikTok.
Terlebih begitu mengetahui perempuan tersebut memiliki nama yang selama ini ia cari, yaitu Treni. Perasaannya sedih,
Tapi ini memang nyata.
Gitu kan. Kita dipertemukan udah sama-sama punya anak dua, udah menikah. Cerita sedikit.
Sementara bagi Treni, awalnya ia tidak percaya dan mengabaikan pengakuan Trena. Ketika dihubungi terus dikatakan bahwa pertama.
Karena orang tua angkatnya tidak pernah memberitahu jika ia memiliki saudara kembar.
Setelah mendengarkan penjelasan orang tua angkatnya,
Akhirnya Treni pun meyakini bahwa Trena adalah saudara kembarnya.
Ketika dihubungi itu aku masih nggak percaya kalau aku punya saudara kembar kan, karena aku memang nggak tahu. Terus Coba lihat kamu.
Rencananya kedua kembar identik.
Ini akan melakukan pertemuan perdana dalam waktu dekat.
Ozi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.